Ya, pagi ini kita akan bicara tentang kehamilan.
Wah, ini bukan karena istri saya baru melahirkan ya, sebetulnya karena topiknya tepat aja saat Zizi melahirkan.
Nah, saat hamil biasanya ibu itu kan lebih selektif dalam memilih asupan makanan yang sehat.
Ah, ini kayaknya enggak deh, kayaknya semuanya dimakanin aja.
Tapi ada juga loh yang masih kayak ini nggak boleh, itu nggak boleh, ini nanti anaknya besar ukurannya atau ini jangan bisa bikin keguguran gitu kan.
Ya karena istri saya enggak, semuanya dimakan.
Itu dia nih, ini untuk Anda yang seperti itu ya, merasa ini penting karena menjadi langkah awal bagi ibu untuk mendapatkan buah hati yang sehat dan optimal kebutuhan nutrisinya.
Apa saja sebetulnya tantangan dan bagaimana menyikapinya dengan sehat? Ini informasinya.
Saat hamil menjadi momen istimewa.
Bagi para ibu yang tengah mengandung sang buah hati.
Perlakuan istimewa kerap dilakukan, terutama dalam memberi asupan makanan sehat di trisemester awal kehamilan.
Banyak makanan enak yang kerap tidak dianjurkan dimakan saat hamil.
Seperti sate, makanan serba instan, atau makanan serba mentah.
Yang kayak bisa menyebabkan alergi atau bakteri atau tokso atau apa.
Tapi ya selagi akunya juga melihat itu semuanya baik-baik aja dan akunya positif, akunya juga lihat kesterilannya dan itu bersih ya nggak masalah.
Dengan makan makanan yang seperti itu bakal terkena bakteri kayak tokso dan lain-lain.
Nah, kalau tindakan preventifnya sih aku kurangin sih dari yang suka banget, yang hampir tiap minggu makan ya.

Terus makanan instan, terus yang mengandung kafein banyak itu aku nggak.
Pasti aku hindarin dulu gitu.
Tapi kira-kira tahu nggak sebenarnya efeknya apa?
Pasti ada defect-nya lah, ada nggak bagusnya.
Karena kan makanya itu dilarang, pasti itu nggak ada bagusnya.
Tapi aku nggak tahu pasti sih itu apa.
Makanan bakar, serba instan, dan serba mentah sebenarnya tidak direkomendasikan untuk ibu hamil.
Karena dikhawatirkan ada parasit atau bakteri yang berbahaya.
Belum ada kajian ilmiah yang mengaitkan makanan tadi beresiko langsung menyebabkan komplikasi pada bayi.
Kalau secara langsung gitu ya, benda-benda yang hangus dulu ya, yang burning foodnya ini nggak ada secara langsung.
Tetapi kan kita meng-create sejak dini dong terhadap ibunya sama terhadap bayinya juga.
Tetapi kalau misalnya makanan-makanan mentah yang lainnya, misalnya mentah nih sekarang ya, apakah dia mengandung bakteri atau misalnya salmonella.
Misalnya toksoplasma itu ada di makanan-makanan mentah.
Jadi kalau bisa sih malah saya nggak nganjurin makanan-makanan mentah.
Pengawet, penyedap, pewarna, instant, junk food. Saya termasuk orang yang meminimalkan.
Asupan bayi saat hamil adalah yang utama.
Jadi, pastikan semua yang dikonsumsi sang ibu terjamin higienitasnya.
Diproses matang dan bergizi baik.
Demi mengoptimalkan.
Pertumbuhan si buah hati.
Yesi Pasha, Jakarta.
Ya, pemirsa, beragam aturan yang bermula dari kebiasaan.
Jangan sampai membuat ibu hamil salah kaprah.
Nah, bahas soal itu sudah ada presenter yang kini sedang hamil anak keempatnya.
Nadia Mulia. Selamat loh.
Selamat pagi dan selamat juga ya, Prabu.
Kita nanti akan bahas soal mitos faktanya bersama dokter spesialis kebidanan dan kandungan, Dr. Ahmad Mediana.
Good morning, Dr. Ahmad sudah bergabung bersama kami.
Oke, menghadapi kehamilan keempat nih langsung aja nih ya.
Badan Dembulyap.
Masih ada gak sih soal mitos fakta itu yang sampai sekarang tuh masih dilakuin juga?
Atau jangan-jangan hamil keempat tuh karena ini.
Karena adanya suatu mitos mengenai perencanaan kehamilan gitu ya.
Gagal meleset hitungannya.
Nggak, tapi yang namanya mitos kehamilan, seputar kehamilan, terus kemudian menyusui itu akan selalu ada.
Karena kan kita merupakan budaya yang sangat.
Jadi kita biasa banget terutama untuk kehamilan pertama nih.
Dari orang tua, dari mertua, bahkan dari orang yang kita nggak kenal. Kadang-kadang lagi hamil ya.
Ih, jangan makan es, nanti bayinya gede gitu loh.
Pasti orang akan merasa memiliki keinginan untuk memberitahukan apa yang menurut mereka terbaik untuk kita.
Jadi aku sering banget tuh, apalagi kalau misalnya aku lagi posting minum kopi gitu.
Loh, ibu hamil emangnya boleh minum kopi?
Aku olahraga, ibu hamil memang boleh olahraga.
Dan kalau ada pertanyaan kayak gitu, aku memang spend time sih.
Karena menurut aku tuh kehamilan tuh bukan penyakit.
Ini adalah suatu proses yang sangat alamiah.
From the beginning of time perempuan itu udah melahirkan, bahkan saat itu kan ya, Dok, ya.
Mereka melahirkan ya sendiri saja tanpa intervensi medis, tanpa adanya ini dan itu, dan fine fine aja gitu.
Jadi menurut aku ya, kalau kita hamil kita harus banyak menggunakan rasio kita juga.
Karena kan yang nomor satu tuh adalah yang paling penting adalah kesehatan janin dan juga ibunya.
tapi nadia sendiri ada gak apa apa nanti
Apa namanya, yang mitos atau apa ya.
Akhirnya dihindari gitu ya.
Dihindari atau bahkan diikuti.
Kalau aku sih sebenarnya karena banyak belajar juga termasuk sama Dokter Ahmad nih suka.
Aku senang banget ngobrol-ngobrol untuk menambah ilmu juga.
Memang ada mitos fakta itu kan ada beberapa yang kalau dilakukan ya sebenarnya nggak rugi-rugi amat gitu.
Dan sebenarnya selalu ada alasan di balik itu.
Tapi ada beberapa mitos yang menurut aku tuh cukup merugikan.
Contohnya tuh ada yang namanya tuh akar Fatimah.
Itu kan adalah sesuatu yang orang suka percaya.
Ini bisa memperlancar kehamilan karena dia bisa memacu kontraksi.
Tapi kan kita sendiri nggak tahu takarannya.
Takutnya salah-salah digunakan, kemudian terjadi komplikasi yang ingin tadinya kehamilan normal.
Akhirnya terjadi pendarahan dan seterusnya gitu loh.
Jadi kadang-kadang kalau kita melakukan apa pun, terutama ya memasukkan sesuatu ke dalam tubuh kita.
Itu memang mesti kita pikir-pikir dulu nih, ini benar atau enggak, beneficial atau harmful for the baby.
Jadi pada intinya sih konsultasi dulu ke orang yang tepat ya.
Tepat juga ada Dokter Ahmad di sini.
Berarti dokter, kalau dari pasien-pasien dokter, dari mitos fakta itu yang ada kan banyak banget ya ini.
Sampai bingung gitu kita tuh harus meluruskannya gimana secara keseluruhannya tuh.
Ya, jadi kalau ditanya ini ya, itu kan kata-kata tadi hamil bukan penyakit.
Hamil ya kondisi alamiah.
Siti Hawa juga dulu hamil gitu kan.
Kalau ditanya nih ya, pasien nih ditanya nih.
Bu mau hamil nggak, Bu?
Katanya, siap hamil nggak, Bu?
Itu jawabannya langsung tiba-tiba berubah.
Kalau gatal oke, nggak apa-apa dok, saya terima.
Kalau hitam jadi hitam.
Jerawatan oke.
Kalau bayi cacat langsung bet, langsung diam.
Oh, jangan cacat dong Dokter Ahmad, jangan gitu-gitu.
Emang sih yang bikin cacat siapa? Kan bukan.
Yang ada di dalam situ ada berantem sama suaminya segala macam.
Kamu sih dulu ngerokok, kamu sih ini segala macam gitu.
Tuh kan nggak boleh itu kan, jadi gini kan.
Akhirnya terbentuklah mitos-mitos itu. Iya, pasti.
Itu dikait-kaitin semua, nyambung semuanya lo kalau dikait.
Jadi tidak semuanya betul ya, atau ada beberapa di antaranya yang mendekati betul?
Yang paling penting kan kalau pertanyaan, udah siap hamil ya, udah ya, udah.
Udah diedukasi apa belum?
Hampir nggak pernah ada orang yang mempersiapkan hamil.
ya kadang kaget udah dua belas minggu
Iya, waduh udah hamil nih kalau itu begitu tuh.
Saya sehat.
Iya sehat, tampilannya sehat.
Coba definisi sehat apa?
Saya kan jiwa raga lah.
Kalau oke sehat ya, badannya bagus segala macam.
Tapi kerjanya 20 jam sehari.
Rumahnya di Depok, kerjaannya di Mall Ambassador gitu.
Naik motor lah.
Naik motor lagi. Banyak yang nonton yang ngalamin nih kayaknya.
Itu banyak sekali.
Terus bayinya kecil, terus kan hampir setiap hari nih, setiap bulan.
4 sampai 5 orang keguguran tidak berkembang hamil.
Tapi belum yang lain.
Itu mostly karena ada alasan medisnya atau bagaimana, dok?
Pasti ada dong.
Kan hamil tergantung persiapan.
Disiapin apa enggak?
Persiapan tergantung apa?
Terus edukasi kan.
Makanya kalau forum seperti ini saya sangat sangat setuju.
Diedukasi dulu dong mau hamil mau ini.
Ibu Nadia ini sangat terlatih.
Bukan terlatih lagi.
Nah, saya setuju dengan dokter tuh.
Kadang-kadang orang memikirkan kesehatan tuh barometernya tuh cuma sehat.
Jangan naik berat badannya kebanyakan.
Padahal kan sangat berpengaruh terhadap state of mind kita gitu.
Satu hal yang aku juga tekankan ke orang-orang tuh adalah kalau kita lagi hamil.
Kita harus dikelilingi oleh aura yang positif.
Oleh orang-orang yang memberikan input yang positif.
Karena dulu aku pengalaman tuh pas hamil anak pertama.
Punya temen yang downer banget.
Kerjaannya tuh nge-googling informasi-informasi yang menakutkan.
Wah, kalau melahirkan normal nanti kayak gini ada episiotomi.
Nanti kalau anaknya lahir.
Kemungkinan SIDS tuh, sudden infant death syndrome tuh tinggi banget.
Secara nggak sadar kita akhirnya menjadi anxious gitu.
Dan itu mempengaruhi kondisi fisik kita.
Jadi sebaiknya kalau hamil tuh kita dikelilingi oleh hal yang positif.
Kalaupun mendapatkan informasi.
Jangan asal ikutan mailing list misalnya atau forum.
Sebaiknya dilihat sumbernya dari mana gitu.
Jadi pada intinya sih kalau untuk masalah asupan nih.
Kalau kita lebih konkret lagi nih ya dokter.
Makan apa aja silahkan atau baiknya. Ada batasan-batasan.
Itu belum tentu makanan aja kan.
Itu kosmetik pengetahuan.
Jadi benar-benar hamil dikelilingi environment yang bagus.
Yang kondusif ya.
Begitu keluar rumah macet.
Itu bagus nggak?
Sekarang bagaimana menyiasati orang hamil ke kemacetan.
Kan bisa ada.
Coba kalau udah macet 2 jam, mau pipis gimana?
Padahal ibu hamil kerjanya bolak-balik kamar mandi ya.
Jadi memang menurut saya sih seluruhnya ya.
Yang masuk memang yang bagus-bagus.
Ya air, ya udara, ya pikiran segala macam.
Kalau topiknya makanan sekarang, oke, kita bahas makanan yang bagus pada ibu hamil.
Apa tuh misalnya yang bisa dianjurkan oleh dokter gitu ya?
Makanan-makanan yang seperti apa sih sebetulnya yang bagus buat kehamilan?
Yang pasti kan kalau kita terjemahin pasti 4 sehat 5 sempurna.
Sekarang kan topiknya udah gizi seimbang.
Ya protein, buah, sayuran, susu itu diutamain.
Berapa dosisnya tergantung ibu hamilnya.
Ibu ini kan badannya ideal banget dari dulu nih.
Sebenarnya kebutuhannya dia.
Coba dikasih yang gemuk.
Pasien yang obesitas banyak sekarang hamil.
Itu mitos yang paling sering saya juga dengar gitu nih, Dok.
Ini dan saya korban juga nih.
Waktu kehamilan pertama selalu kata-kata orang tua terutama.
Kamu makannya mesti ditambahin.
Kan kamu makan buat dua orang.
Makan buat dua orang itu diasumsikan dua kali lipat.
Saya naik 25 kilo loh, Dok, waktu kehamilan pertama.
Makanya bergurulah pada dokter.
Ahmad yang juga sangat pro olahraga selama kehamilan.
Akhirnya kehamilan kedua itu saya di batas yang normal.
Untuk kenaikan berat badan itu kan itu sudah ada anjurannya.
Dan kita kalau hamil tuh jangan kurang, jangan lebih daripada itu.
Itu semuanya ada alasannya.
Kalau untuk makanan memang kita harus memperhatikan.
Nggak cuma dari kata mitos saja.
Lebih baik makannya kacang hijau, kacang hijau.
Terus kan harus bervariasi dan seimbang kan.
Terus kalau untuk jumlahnya jangan dikali dua.
Aku juga baru tahu kalau untuk trimester pertama.
Sampai kedua itu.
Sebenarnya tidak ada penambahan kalori pun is still okay.
kalaupun mau tambah tidak lebih dari mungkin satu ratus delapan puluh
Kalori itu cuman kayak have a sandwich gitu.
Jadi bukan seperti ibu dan mertua saya.
Nasinya tambah lagi, oh lauknya kurang dan.
Jadi bulat tuh.
Ya karena memang itu kayaknya apa dekat dengan kita deh.
Hal-hal seperti itu ya.
Makan mesti lebih banyak.
Kemudian juga yang nggak boleh itu makanan yang ini.
Pedas, Yang pedas nggak boleh.
Yes, ya itu tadi ya.
Jadi repot kan hamil kan jadinya.
Iya, jadi pusing apalagi untuk kehamilan pertama.
Jadi makannya itu-itu terus ya dok ya.
Padahal kita harus variasi ya.
Pada normalnya aja gitu ya.
Tapi setuju nggak kalau misalnya burning food gitu ya?
Angus-angus nggak boleh.
Itu kan general.
Itu sangat dianjurkan, nggak tahu.
Oke, ikan bakar, ayam bakar, semua bakar bakar boleh.
Boleh, saya nggak ngelarang, tapi yang hitamnya jangan.
Makanan-makanan mentah nih ya.
Setuju nggak makanan-makanan mentah?
Oke, setuju makan.
Tapi bebas dari pestisida boleh nggak?
Jadi sebetulnya lebih kepada alasan itunya ya. Iya.
Faktor kesehatannya gitu.
Karena kita sekarang kan luar biasa kan pengaruh-pengaruh itu kan.
Nah, mungkin terakhir Nadia nih untuk tips hamil lagi.
Eh, bukan salah ya.
Ini baru lahiran.
Nadia aja belum lahiran loh ya.
Kalau dari Nadia.
Jadi hamil sehat itu kayak gimana sih?
Hamil sehat seperti kata Dokter Ahmad tadi itu harus holistik ya.
Jangan cuma dipikirin makanannya aja.
Dari segi fisik itu juga banyak faktornya.
Mengenai air yang kita minum, udara yang kita hirup.
Kosmetik yang kita kenakan juga di kulit dan seterusnya.
Tapi yang juga sama pentingnya itu adalah peace of mind.
Jadi kita harus bisa apa ya, jangan terlalu khawatir intinya.
Selama kita tuh dibekali dengan pengetahuan yang cukup.
Dari sumber yang benar.
Banyak-banyak baca lah.
Dan dari referensi yang terpercaya juga.
Insya Allah sih kehamilannya lancar.
Jadi jangan terlalu dipusingin lah.
terima kasih loh
Of Mine gitu ya judulnya.
Langsung nasihatnya langsung merasuk ke dalam. Habis ini saya
Karena udah mulai manggil-manggil ya, agak sedikit lapar.
Terima kasih.
Lancar untuk kehamilannya.
terima kasih dokter ahmad sudah bergabung bersama kami
Banyak.
Pemirsa juga ini untuk Anda jadi referensi baru ya tentunya ya.
Bahwa hamil itu satu proses yang alamiah.
Tidak perlu ditakuti ya, Daniar.
Dan juga yang paling penting tadi dari Nadia adalah apa?
Dari jiwa, raga itu harus siap untuk hamil.